Angin musim barat berhembus di Selingsing.
Sebentar lagi, warga kampung di Kecamatan Gantong, Belitung Timur, Pulau Belitung ini.
Mesti memberi persembahan kepada penguasa lautan. Bagi suku Sawang,
Takzim. Cara yang tentu saja tak lepas dari tradisi nenek moyang. Orang-orang Sawang mengenal tradisi itu dengan sebutan Buang Jong. Makna Buang Jong adalah membuang perahu ke laut lepas.
Suku Sawang melakukannya untuk menghindari sial dan petaka.
Prosesi ini diharapkan bisa menolak berbagai penyakit dan bencana.
Terutama musibah di laut lepas.
Sebab sebagian besar dari mereka adalah nelayan.
Meski
Sebagian besar penduduk Belitung adalah bangsa Melayu.
Namun sepenggal kebudayaan warga suku laut masih ada di negeri timah ini.
Masyarakat suku Sawang lebih dikenal dengan nama orang Kampung Laut.
Karena pada zaman dahulu mereka lebih banyak menggantungkan hidupnya pada laut.
Dan mengembara di perairan Nusantara.
Namun dalam perkembangannya saat ini masyarakat suku Sawang banyak yang sudah berubah.
Mereka sudah banyak pindah ke daratan.
Dan salah satu daerah yang banyak dihuni oleh masyarakat suku Sawang adalah Desa Selingsing di Belitung Timur.
Suku Sawang hidup secara berpindah-pindah dan tinggal di dalam perahu.
Mereka menjelajah laut hingga ke kawasan Pulau Belitung.
Tak ada catatan pasti kapan orang laut mulai singgah di Belitung.
Namun sebuah versi cerita.
Rakyat menyebut orang laut berasal dari Filipina. Pada tahun 1851, menurut catatan Belanda itu bahwa suku laut di Pulau Belitung ini, khususnya di distrik Tanjung Pandan dan Lenggang, Lenggang itu adalah wilayah Gantung pada saat ini, itu berjumlah 1062 orang. Nah,
Mereka berasal dari, konon juga mereka ini berasal dari satu pulau yang ada di Filipina.
Tapi ini masih hipotesa, belum ada angka pasti di mana mereka berasal sebenarnya.
Bahkan di antara mereka meyakini bahwa mereka ini masih punya hubungan dengan.
Suku laut yang ada di Daik atau Lingga.
Karena beberapa lagu-lagu mereka atau mantra-mantra mereka itu sering kali menyebutkan kata-kata itu.
Bukan hanya ritual tahunan.
Akan tetapi ada unsur-unsur kebersamaan yang harus mereka bangun.
Sehingga wajar saja kalau kita melihat.
Berdatangan dari seantero Pulau Belitung ini untuk menyaksikan atau untuk meramaikan tradisi Buang Juang ini.
Berbeda dengan kehidupan puluhan tahun yang lalu.
Saat ini suku Sawang telah menetap di darat.
Terbilang jauh dari pantai.
pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh dan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pemerintah daerah Kabupaten Belitung merelokasi permukiman suku Sawang.
Di daerah Paal 1 dan Juru Seberang.
Permukiman ini ditempati oleh 100 keluarga.
Namun lambat laun jumlahnya menyusut.
Terbagi dalam kelompok kecil yang terdiri dari beberapa keluarga inti.
Dalam satu wilayah.
Hubungan kekerabatan antara masyarakat suku Sawang terjalin erat.
perjalanan ke wilayah sawang
perjalanan ke wilayah sawang
Aku.
perjalanan ke wilayah sawang
perjalanan ke wilayah sawang
perjalanan ke wilayah sawang
perjalanan rebuka pedro
perjalanan ke wilayah sawang
perjalanan ke wilayah sawang
perjalanan ke wilayah semprego
Idris Said, nelayan Selingsing yang kenyang lautan.
Lebih dari 30 tahun, Idris melaut di Selat Belitung.
Jika sampai usia senjanya, dia masih bertahan menebar jala dan pukat tradisional.
Itu tak lain karena laut adalah hidupnya.
Kepiawaian melaut, terutama mengendalikan perahu kayu, ia warisi dari nenek moyang.
Di musim angin kencang begini, hanya jenis siput kecil yang ia kumpulkan.
Sambil berharap cuaca buruk segera berakhir.
Pak, kehidupan masyarakat Sawang dulu sama sekarang itu berbeda ya, Pak? Cari ikan. Mencari lah yang Masih terus.
Mencari ikan, tapi sekarang orang-orang kita ya banyak mencari yang besar, hasil besar seperti teripang.
Jadi ikan ini cuma untuk bikin lauk saja, bikin makan.
Tapi untuk berjual itu ya untuk mencari uang itu teripang itu. Oh. Sama apa nama kerang-kerang di laut itu.
Dia lebih banyak menghabiskan waktunya untuk di laut, untuk yang orang-orang sekarang nih ya Pak, apa di darat Pak?
Sudah banyak kerja yang kerja di darat? Di darat.
Itu kan anu itu yang ya separuhnya ke laut sama darat. Dia yang di darat itu dia itu mau hasil besar.
Kalau darat kan, nah, hasilnya sekali budak kerja itu dapat uang. Ya.
Tapi kalau ke laut itu kita mesti cari.
Nah, apa kata orangnya? Yang di laut itu ikan banyak, tapi bukan punya kita, apa boleh buat.
Tergantung dengan rezeki tadi. Nah, itu.
Karena kita secara manual, tidak paksaan, tidak seperti orang-orang Melayu itu.
Tapi jani dipaksa.
Pakai potas, pakai apa-apa. Kalau kita enggak, alami.
Jadi mereka banyak yang kerja di darat juga.
Ya, di darat separuh, di laut separuh.
Kerja apa di dana beasiswa?
Edarannya itu di pelabuhan, siapa lagi mesti timang, di timah.
Tapi kalau kita tidak tergoyah, karena kita orang jiwanya nelayan.
Saya bapak ini kan, nah, menyelam.
Apa yang untuk dapat kita makan, hasil jual itu kita makan, kita cari.
Bapak ini selalu menyelam ikan.
Kalau orang Sawang, suku laut itu kan biasanya mereka mengetahui petunjuk arah segala macam itu kan dari lihat bintang, angin, arus. Iya, bintang, angin,
Terus yang untuk gerhana matahari beberapa minggu lagi.
Nah, kalau kami itu masalah gerhana itu tidak ada masalah kami.
Dah ada masalah.
Kami orang Sawang di laut.
Karena sabun laru itu dengan alami.
Lihat keadaan angin pancaroba kita tahu biar tidak pakai alat.
Kalau tidak ada matahari ya.
Nah, tidak masalah.
Malam, tengah laut kan tidak ada.
Cuma pengalaman tadi.
Nah, itu bagaimana ribut akan datang, bagaimana anginnya sedang, nah bagaimana keadaan barat dan timur.
Tengah laut mana ada kalian?
Nah, kita udah pengalaman.
Jadi kalau walaupun satu hari matahari tidak muncul, kita tidak pengaruh.
Juga dengan Cit. Di usianya yang kian lanjut,
Baginya, kampung laut bukan hanya hunian.
Laut adalah segalanya.
Namun di usianya yang telah lebih dari 70 tahun,
Ia hanya bisa berdiam di daratan.
Nenek Cin, sudah lama tinggal di Selingsing ini, Nek?
Sering saya ngomong dari kecil.
Sekali di sini singkat di sana di seberang dulu kami diam.
Diam di seberang kan, habis di seberang.
Itu kan baru dipindah ke sini, dibuat dibikin rumah ini.
Berarti nenek sudah masih melaut juga?
Masih mencari-cari ikan, cari kerang di laut.
Cari-cari pekarang di laut.
Oh, cari-cari ini.
Kerang-kerang buat makannya.
Cari kimak, cari itu kata orang apa.
Mensiu apa macam-macam lah.
Tapi sekarang sudah.
Payahlah tua.
Untuk mendapatkan restu Yang Maha Kuasa, Idris dan Cit ambil bagian dalam ritual sakral untuk menolak bala, Buang Jong, sebuah tradisi yang dimulai ratusan tahun silam.
Siang ini, Cit tengah menyiapkan perlengkapan buangjong.

Nyiur kelapa digunakan sebagai dekorasi kaki lipan.
Atau hiasan yang diletakkan pada tiap sisi jong atau miniatur perahu.
Tiap tahun, warga Kampung Laut menggelar tradisi turun-temurun ini.

Ini dilakukan saat peralihan dari musim angin barat ke musim angin tenggara.

menghargai buiva kita
Apa ini? Anyaman-anyaman begini.
Iya, setiap tahun.
Orang tuh bukan tidak pandai, separuh memang ada yang pandai.
Tapi ndak, itu ndak dapat, ndak sempat kata orang.
Nenek ni berhubung dak ado gawe lain kan.
Macam mana ni lah?
Replika perahu menjadi syarat utama persembahan untuk dewa laut.
Pembuatan perahu sepanjang 2 meter ini telah dilakukan beberapa pekan lalu.
Karena bahan perahu bukanlah sembarang kayu.
Berbagai prosesi menjelang Buang Jong membuat warga Selingsing larut dalam kesibukan.
Ada banyak sesaji yang dipersembahkan.
Warga suku Sawang percaya konon nenek moyang mereka ditolong dewa saat diamuk badai.
Selain jong, ada pula ancak atau miniatur rumah yang turut dipersembahkan.
Ini keren banget, ada replika perahu dan juga rumah.
Dan dua replika ini akan digunakan untuk acara Buangjong.
Salah satu tradisi budaya yang dilakukan oleh masyarakat suku Sawang yang ada di Pulau Belitung.
Dan dalam acara Buangjong ini sendiri memang banyak sekali ritual-ritual adat.
Yang dilakukan oleh masyarakat yang dipimpin oleh para ketua adat.
Dan untuk Buangjong hari ini akan diselenggarakan.
Hari ini sampai besok tanpa berhenti.
Suku Sawang sebagian besar menganut agama Islam.
Sebagaimana penduduk di daerah Riau dan Belitung.
Namun kebiasaan masyarakat adat yang kental dengan ritual belum hilang.
Pelaksanaan ritual dilakukan selama 3 hari berturut-turut.
Tepat di halaman Kampung Laut.
semoga semuanya berhasil
Para tetua adat kembali melakukan berasik atau berkomunikasi dengan makhluk gaib.
Berasik juga dimaksudkan untuk memanggil roh leluhur yang telah meninggal dunia.
Dilakukan di dalam hutan, roh leluhur dimasukkan.

Itu kapal. Jadi kalau dari kapal pasti turun ke rumah. Nah, itulah samanya caranya gitu. Jadi buang sial ya, Bu? Iya. Alunan syair bernuansa magis kembali didendangkan satu malam jelang puncak prosesi Buang Jong. Semakin malam, suasana di persiapan Buang Jong untuk acara inti besok pagi semakin terasa sakral. Para pemuka adat dan juga para sesepuh dari suku Sawang sudah mulai berkumpul di tengah lapangan untuk melakukan ritual dan juga berinteraksi terhadap
Seorang pemuda perlahan memanjat tiang jitun dalam keadaan kerasukan.
Tari-tarian pun turut membuat semarak persembahan kepada dewa-dewi yang konon menjelma ikan.

Keliling rumah-rumah warga sambil membawa ancak. Kemudian tuan rumah menghamburkan beras ke pembawa ancak.
Prosesi ini dinamakan Betara.
seorang dukun adat memimpin prosesi sampan geleng
prosesi sampan geleng
Ada banyak sesaji yang akan dipersembahkan.
Warga percaya susunan sesaji ini bisa melahirkan berkah dalam doa-doa yang hendak mereka panjatkan.
Sesaji utama dalam ritual ini adalah seekor ayam yang akan disuguhkan kepada penguasa lautan.
Akhirnya miniatur perahu dan rumah ini siap untuk dilarungkan ke laut.
Proses penurunan replika perahu dan juga rumah ini bersamaan dengan ungkapan janji mereka.
Dan juga rasa terima kasih serta harapan yang dimiliki oleh masyarakat suku Sawang untuk tahun-tahun mendatang.
Jong dan ancak mulai diarak ke tengah laut oleh masyarakat.
Dukun adat berada paling depan dalam iring-iringan tersebut.
Ia bertugas memberikan arah dan posisi pelepasan jong ke tengah laut.
Beberapa saat sebelum jong diturunkan, dukun adat kembali melakukan ritual membaca mantra.
Kini Jong sudah siap.
Dilarungkan. Miniatur perahu mulai terombang ambing di laut mengikuti arus.
Berbeda dengan jong, ancak diletakkan di atas kayu yang ditancapkan ke dasar laut.
Tradisi ini menjadi bukti bahwa suku Sawang dan laut begitu melekat.
Inilah hari yang ditunggu banyak orang Selingsing.
Inilah saatnya doa-doa dipanjatkan.
Seraya memohon ampunan dosa, sekaligus berterima kasih kepada Yang Maha Kuasa atas berkah dari laut yang mereka nikmati selama ini.